Jadi mama punya informasi soal Nia.
Terus terang maaf ya, Mama menyelidiki soalnya.
Masih merasa belum nyaman ada dia di rumah ini.
Ya, walaupun kamu sudah cerita mengenai Nia.
Bahwa dia teman kamu di pulau.
Sudah ikut membantu.
Tante Rosa.
Ya, takutnya tante ke mana.
Ya, saya memang agak tersesat.
Saya belum tahu toiletnya ada di mana.
Oh ya, toiletnya.
Toiletnya lurus aja, Tante.
Ada di sebelah.
mama tolong jangan pergi dari sini
Di sini juga ada.
aku masih besar saat ini
Oma, bawa kita pulang. Kita kangen Oma, kangen Papa, kangen semua orang yang ada di rumah. Oma.
Ya, saya tadi sudah ditunjukin toiletnya and I'm very sorry it's such a big house.
Tadi maaf kalau saya agak sedikit kayak checking around the house.
Mobilnya sudah beres, bannya sudah dipasang.
Oke, kalau gitu kami permisi ya, Pak.
Kenapa Bu Elsa kok buru-buru sekali?
Iya, soalnya ada keperluan lain.
Kali Bu Elsa dan Tante Rosa bisa mampir ke sini.
Dan Bu Elsa, sampai bertemu lagi di meeting selanjutnya.
Iya, nanti kita atur lagi jadwalnya ya.
Oh ya, Bu Elsa, bagaimana kalau untuk next meeting kita pindah lokasi?
Ya, saya cuma ingin ganti suasana aja.
Soalnya kan beberapa meeting terakhir itu terus-menerus meetingnya di kantor Bu Elsa. Ya udah, nanti kabarin aja di mananya ke saya. Ya, terima kasih sekali lagi, Pak Permadi. Ah, you're welcome. Bisa? Mari saya antar. Oke. Bisa, saya. Let's go. Loh, kok tamunya udah pada pulang aja?
Rusak. Ntar mama ganti lagi ya. Warnanya blue sama kayak warna baju kamu ya, Bizar ya? Iya, blue. Kamu lucu banget sih. Hey. Abizar. Ibu, tolong ya. Ibu jangan bangun dulu. Ibu masih lemah, jadi ibu masih harus banyak istirahat. Dan juga tekanan dari ibu tadi saya periksa masih belum stabil. Nanti kalau kondisi ibu sudah lebih membaik, kita akan observasi lagi dan kita akan
terakhir itu terus menerus meetingnya di kantor bu elsa
Saya ke polisi itu bukan hal yang baik. Hanya memperkeruh suasana saja. Yang ada keluarga kamu yang
Terlibat. Saya nggak mau. Semua orang yang terdampar di
Saudara harus saling membantu. Saya akan bantu kamu sebisa saya. Pasti. Tanpa harus meninggalkan prioritas saya untuk mencari.
Enggak, Al. Saya tahu persis suami saya itu seperti apa. Dia akan melakukan apa pun untuk mendapatkan keinginannya.
Dia akan bayar berapapun biayanya untuk mendapatkan apa yang diinginkan.
Saya gak mau kamu ikut campur.
Kamu lihat tadi yang bikin saya takut di kantor polisi.
Ada anak buah suami saya, Al.
Di tempat yang seharusnya aman saja dijaga.
Bayangkan betapa kuatnya dia sebagai seorang laki-laki.
Gini, menyelesaikan masalah kamu.
Banyak caranya, salah satunya bisa dengan cara damai kan.
Gak harus bersinggungan langsung sama suami kamu.
Saya juga nggak mau cari masalah sebenarnya.
Cuman masalahnya, yang punya masalah adalah saudara saya sendiri.
Saya orang yang selalu tepati janji saya.
Saya janji menjadi saudara kalian.
Saya janji kalau dari kalian punya masalah, saya pasti akan bantu.
Saya tahu Pak Al tidak akan takut dengan hal seperti ini.
Pak Al akan selalu berusaha membantu orang yang kesusahan.
Tapi kadang tanpa peduli sama keselamatannya sendiri.
Gimana ya caranya untuk mengingatkan Pak Al?
Masalah dunia ini akan mendatangkan problem yang besar nantinya.
Tante udah dapat informasi apa aja, Tante?
Biasa, jadi tadi tante masuk ke sebuah kamar.
Terus tante menemukan fotonya Permadi bersama dengan Nia dan juga Kayla.
Jadi tante sangat yakin kalau Permadi itu suaminya Nia dan ayahnya Kayla.
Tapi bukannya kalau dari biodatanya itu istri dari Permadi itu namanya Cassandra, Tante.
Ya itu dia, Sa. Tante juga bingung.
Ini ada satu fakta yang nggak bisa kita kesampingkan.
Dan tante harus bilang ini ke Al.
Atau mungkin Nia itu bukan istri sahnya Permadi.
tante apa yang kamu lakukan
tante apa yang kamu lakukan
Iya. Emang kamu.
tante apa yang kamu lakukan

Tapi kok kamu udah gak sekolah lagi, kenapa?
Aku sih pengen.
Mau sekolah kayak dulu lagi.
Tapi sejak mama ajak aku pergi dari rumah.
Aku jadi nggak sekolah lagi.
Jadinya kamu gak ketemu sama teman-teman di sekolah ya?
Iya, kamu pasti kangen ya sama teman-teman kamu di sekolah ya?
Aku kangen banget sama temen-temen di sekolah.
Tapi aku takut kalau masuk ke sekolah.
Sama mama.
Aku gak mau pisah sama mama.
Jadi aku sekarang selalu berdoa.
Semoga masalah mama cepat selesai.
Dan aku bisa sekolah lagi.
Terus ketemu sama temen-temen deh.
Ya udah ini.
Ini buku-bukunya Rena tuh.
Ini nanti juga boleh kamu baca ini ya.
Ini bocah tuh sabarnya.
Kiki jadi gak tega sama dia.
Kita boleh bersimpati sama anaknya.
Soalnya kan dia masih kecil juga kan.
Dia juga kan sebenarnya nggak tahu apa-apa masalah orang tuanya.
Dia tuh butuh bahagia ya kan.
Tapi kita jangan sampai lengah sama nyokapnya.
Mania, kita harus tetap waspada.
Kita harus tetap pantau supaya dia nggak nempel-nempel lagi sama Pak Bos.
Dia masih berhak bahagia.
Kan tadi gue bilang dia soalnya kan gak ngerti apa-apa.
Tenang aja, Mbak Mirna.
Dari awal kan Kiki manis ke dia.
Kalau ke mamanya Kiki emang gak mau.
Aku juga begitu.
Anak bocah kan kagak tau apa-apa.
Pokoknya Mbak Mirna harus tahu kalau Kiki tuh bisa kok bedain.
Yang terpenting itu tadi, kita nggak boleh lengah ke mamanya.
Kita harus jagain Mas Al terus.
Tapi kalau ke anaknya kita harus tetap manis ya.
Eh, mendingan lu bikinin cookies apa gitu buat dia cemilan.
Kan lumayan tuh.
Miss Kiki tuh pinter lah masak cookies lah.
Oke, tunggu sebentar ya.
Kok gak mau sih?
Biasanya Non Kayla makannya banyak.
Biasanya Abizar juga suapin kan?
Apa mau disuapin sama Abizar?
Aku lagi sedih, Bi.
Ada oma aku di sini.
Aku lihat Oma di depan kamar.
Aku gak bisa lari kejar oma.
Makanya Oma gak liat aku sama sekali.
Dek, tadi Oma ada di sini loh.
Kamu lihat gak?
Kalau Oma lihat kita di sini, pasti kita bisa pulang.
Dan kumpul lagi sama semua orang.
Sebenarnya apa yang ada di dalam pikirannya Non Kayla ya?
Apa dia kangen sama mamahnya?
Apa dia juga kangen sama saudaranya yang dibawa sama mamanya?
Sayang, makan dulu ya.
Dikit banget yang masuk.
Sayang, kalau kamu lagi sedih.
Biar Allah hapuskan rasa sedih kamu.
Bibi cuma bisa doa supaya apa yang Non Kayla inginkan tercapai.
Aku akan pulang secepatnya.
Setelah aku selesai meeting.
Iya, tunggu sebentar.
Pokoknya habis meeting, aku langsung segera.
Sayang sebentar ya.
Tunggu sebentar ya.
Pak, Non Kayla badannya demam banget.
nanti aku telepon lagi ya
Ini harus segera dibawa ke rumah sakit.
Kamu siapin ya perlengkapan Kayla.
Kenapa lagi sih dia telepon?
Punya istri gak sabaran banget.
Iya, ini sebentar lagi aku pulang.
Gue masih ada urusan.
Iya, pokoknya setelah urusan ini selesai aku pulang.
Aku tahu, aku tahu.
Tunggu ya sebentar ya.
Pak, perlengkapannya sudah ada di luar semua.
Gak usah deh, bikin simpel aja.
Panggil aja dokter ke sini.
Iya, Pak, lebih baik seperti itu.
Oh, mau? Boleh.
Bos. Mama.
Ini ada apaan ya?
Kok gue nyium-nyium aroma masalah nih?
Kenapa ya ini kok suasananya jadi aneh begini?
Kok mama sedih?
Orang mau pulang mau dibikinin minum gimana sih lu ah.
Mau istirahat orangnya.
Kalau gitu saya pamit.
Hati-hati Pak Randy.
Maaf ya, Pak Bos.
Belum diberesin.
Tadi kita di sini sama Kayla.
Ini buku-bukunya Rena.
Saya jadi ingat Askara.
Masih belum pulang, Pak Bos?
Jam segini belum pulang.
Cuma bilangnya cuma ada urusan gitu.
Tadi keluar sebentar.
I need to talk to you.
saya minta tolong diberi seseorang
bersin sekalian ya
Sudah menemani saya.
Kalau gitu saya izin jaga depan dulu, Bu ya.
Pak, permisi, Pak.
Kita juga permisi.
Kesukaannya Askara.
Kondisinya memang lemah.
Tapi tidak ada penyakit yang serius.
Mungkin karena kelelahan atau banyak pikiran.
Ini saya buatkan resep ya.
Untuk vitamin dan obat panas.
Semoga membaik.
Baik ya, Pak.

untuk vitamin dan obat panas
semoga membaik ya pak
Saya permisi dulu, Pak.
Ya, kamu tolong antar dokter ini keluar.
Terus kalian kamu resep ini ditebus ya.
Ya, halo.
Iya, ini sebentar lagi.
Lagi aku mau pulang kok. Ini baru aja.
Loh, kok pulang? Rumahnya Pak Permadi kan di sini.
Kerjaan kita tuh gak jelas banget.
Kita nyari-nyari perempuan selingkuhan si Bos sampai gini banget sih.
Oh, berarti Pak Permadi sekarang mau pulang ke rumah istri pertamanya.
Kita pulang ya.
Askara masih mau main sama kakak ya?
Aku juga masih kangen sama kamu.
Nggak tahu nih, Pak.
Sepertinya dia nggak pengen pulang.
Tapi nanti saya bujuk. Oh ya.
Ya udah kalau gitu kebetulan.
Kamu sama anak kamu nginep aja.
Di sini ya.
Nginep.
Soalnya saya mau pergi.
Mungkin baru besok saya pulang.
Atau mungkin beberapa hari lagi.
Ya belum tahu juga sih kapan.
Sekalian di dalamnya ada upah lembur kamu ya.
Terima kasih ya, Pak.
Aduh, kalau aku lembur gimana dengan Mas Indra ya?
Tapi ini kan perintahnya Pak Permadi.
Kalau aku tolak, aku takut dia marah.
Secara dia tuh kan mengerikan.
Askara, kamu bakal nginep di sini.
Berarti kamu bisa bobo sama kakak.
Oh ya, kalau anak kamu mau tidur sama Kayla.
Kayaknya mereka dekat sekali ya.
Biar Kayla gak kesepian juga.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Maaf anak saya merepotkan, Pak.
Saya senang kok kalau Kayla punya teman.
Baik, pokoknya saya titip Kayla ya.
Askara, pokoknya malam ini.
Kakak kangen banget sama kamu.
Duh, aku harus bilang apa ya ke Mas Indra?
Jadi mama punya informasi soal Nia.
Terus terang maaf ya.
Mama menyelidiki soalnya.
Masih merasa belum nyaman.
Ada dia di rumah ini.
Ya, walaupun kamu sudah cerita.
Bahwa dia teman kamu di pulau.
Ikut membantu menyelamatkan kamu selama di sana.
Kalian saling membantu. Tapi for me.
Mama harus tahu lebih jauh lagi mengenai siapa orang yang.
Tinggal bersama kita tentunya. Bagi mama dia orang asing.
Walaupun dia teman kamu. So I'm sorry.
Mama harus menyelidiki soalnya supaya mama tenang dan tahu latar belakangnya seperti apa.
Nia itu adalah istri simpanan seorang pengusaha.
Dan pengusaha itu.
It happens to be partner bisnisnya Elsa dan juga Jessica.
Jessica pernah cerita sih.
Partner bisnis memang di PT.
Adi Cipta.
Iya, aku juga.
Sempat ingat itu, Jessica bilang namanya Permadi.
Jadi itu suaminya Nia.
Ternyata si Permadi ini.
Nama istrinya yang sah itu.
Cassandra. Dan mereka berdua.
Tidak punya anak.
Ada kemungkinan adalah.
Istri kedua, istri ketiga, I don't know.
Tapi yang pasti bukan istri sahnya.
Dan Kayla itu anak mereka.
Istri sah secara negara.
For some reason yang ada di paper itu Cassandra.

Pasti status ini yang buat Nia nggak mau laporkan tindakan KDRT.

Bisa jadi Permadi bukan orang sembarangan.
Sejak awal mungkin Nia sudah diancam untuk tidak membocorkan rahasia ini.
Dan untuk itu Mama bicara sama kamu karena Mama minta kamu jangan terlalu melibatkan diri ke masalah pribadi Nia.
Because we don't know masalah yang sebenarnya seperti apa.
Mama gak kepingin aja.
Kamu sudah banyak masalah, belum selesai masalah satu dengan yang lain.
Rena Askara belum ketemu, tiba-tiba ada satu masalah ini datang yang boleh dibilang ini adalah sebenarnya di luar masalah keluarga kita.
Cuman kalau misalkan mama suruh aku nggak bantu Nia, kayaknya susah.
Sekarang aku bisa di depan mama seperti ini.
Aku bisa ketemu sama anak anak kemarin setelah aku hilang.
Bisa bertemu dengan Andin meskipun cuma sebentar, gak lama.
Salah satunya berkat bantuan dia.
Dia cukup banyak membantu orang-orang yang selamat.
Dan memang karena sudah berjanji, aku nggak bisa kalau nggak tepati sih.
Ma.
Cuman pastinya aku akan lebih hati-hati.
Dan gak akan bawa keluarga Pondok Pelita ini dalam bahaya.
Aku nggak mau ikut terlalu dalam.
Setidaknya membantu untuk menyelesaikan masalahnya aja.
Ya, Mama sih menghormati your decision ya.
Dengan hutang budi kamu ke Nia itu.
Tapi ya mama khawatir sekali sih dengan kesehatan kamu.
Sejak ditinggal Andin selalu aja.
Datang masalah bertubi-tubi.
And satu sama lain gak berhenti berhenti.
Dan sekarang ada ini lagi.
Kasus apalah ini Nia ini yang boleh dibilang juga sebenarnya bukan urusan keluarga kita sih.
Atau mungkin kamu bisa bantu dia untuk melaporkan ke pihak yang berwajib.
Biar pihak berwajib yang mengurus masalahnya ini.
Cuman tadi waktu sudah di kantor polisi niatnya lari.
Dia ngeliat ada anak buah suaminya di kantor polisi.
Pastinya nanti aku coba untuk push dia lagi.
Bagaimanapun masalah ini harus dilaporkan ke kepolisian.
Karena kan ini kekerasan.
Setidaknya ada pihak polisi yang membantu dan membackup.
Kan gak mungkin juga anak buahnya berjaga terus setiap hari di kantor polisi kan.
Tinggal dicari celahnya lah.
Itu sih tindakan yang bagus ya, udah biar pihak yang berwenang dan berwajib yang ngurusin.
Aku juga maunya begitu, Ma.
Terus sama satu lagi Al, untuk menghindari fitnah ya.
Maksudnya, bagaimanapun juga nih itu kan masih quote unquote istrinya orang.
Jadi kalau misalnya kamu mau, I don't know, like berbicara, ngobrol atau apa pun. Like.
Jaga jarak lah.
Aku juga jaga jarak, jaga sikap, jaga perilaku.
Bagaimanapun Mama tahu lah, aku orangnya kan gak gampang jatuh cinta sama orang.
Aku selalu jaga jarak.
Andin selalu di sini.
Selalu di sini, selalu di sini.
Mama senang dengarnya. Ya. Eh, wait, sebentar. Ada telepon.
Assalamualaikum. Innalillahi.
Terima kasih atas informasinya.
Apa meninggal?
Teman mama meninggal di Bandung.
And I think mama harus ke Bandung untuk.
Mama mesti flight ke Bandung.
Aku temenin ya. No.
nggak usah nggak usah
Lagi pula juga.
Jangan-jangan nanti kamu capek.
Biarin aja mama pergi sendiri ke sana.
Jangan sendiri sama Riza ya.
Kalau Riza nggak deh, biar Riza temenin mama.
Kamu di sini aja.
Tapi please, selagi mama tidak ada di rumah.
Ingat pesan mama.
Kalau kamu mau bicara, jangan berdua sama Nia di sini.
Usahakan ada Mirna atau Kiki.
Atau iya atau Boim.
Pokoknya jangan berdua.
Selagi mama gak ada.
Aku juga sibuk nyari rena sama askara.
Agak jarang di rumah.
Hati-hati jaga kesehatan.
Kamu harus jaga kesehatan.
Buat anak anak kamu.
Oke, Mama siap-siap dulu ya.